Beginilah situasi kericuhan yang terjadi di kantor BP Batam, Batam, Kepulauan Riau, Senin siang.
Buntut aksi damai yang sebelumnya dilakukan masa aksi tolak relokasi Kampung Tua Jilid kedua.
Yang terdampak megaproyek Rempang Eco City.
Masa Laskar Pembela Marwah Melayu awalnya menuntut pembebasan 8 warga Kecamatan Rempang.
Yang ditangkap polisi segera dipenuhi.
Namun pihak BP Batam tidak kunjung menemui massa.
Unjuk rasa yang awalnya damai berubah kericuhan.
Selain berusaha merangsek masuk, massa juga melempari gedung BP Batam dengan menggunakan botol plastik dan batu.
Polisi lantas membubarkan massa dengan tembakan gas air mata dan air dari water cannon.
Menunggu arahan dari Ketua LAM Provinsi karena beliau lagi bersilaturahmi dan bermusyawarah.
Dengan Kapolda Kepri.
Jadi salah satu poin dari LAM Provinsi, maklumat LAM Provinsi adalah membebaskan kawan-kawan kita yang ada atau yang ditahan di sana.
Sementara itu, hingga sore ini bentrok antar petugas dan massa masih berlanjut.
Walau massa sudah berhasil dipukul mundur oleh pihak kepolisian.
Sementara Menteri Koordinator Bidang Politik, Hukum dan Keamanan Mahfud MD mengatakan,
Yang terjadi di Pulau Rempang, Kepulauan Riau bukanlah penggusuran.
Melainkan pengosongan lahan oleh pemegang hak.
Menurut Mahfud, warga Rempang telah sepakat untuk direlokasi dengan kompensasi yang sudah ditentukan.
Saudara, penghuni di sana itu sudah ada kesepakatan tanggal 6.
Tanggal 6 itu apa?
Satu, diadakan relokasi.
Setiap kepala keluarga diberi tanah 500 meter persegi.
Dan dibangunkan rumah dengan ukuran 4.

Besar loh itu, daerah terluar.
Lalu diberi uang tunggu sebelum relokasi.
Setiap kepala sejuta.
Diberi uang sewa rumah sambil menunggu dapat rumah yang itu.
Masing-masing 1 juta.
Nah, semuanya itu sudah disepakati.
Rakyatnya sudah setuju dalam pertemuan tanggal 6.
Di mana diketahui kesepakatan dilakukan oleh warga.
Pemerintah daerah, dan pengembang.
Menurut Mahfud, ada sekitar 1.200 keluarga yang akan direlokasi ke tanah seluas 2.000 hektar di dekat pantai.
Tim Liputan CNN Indonesia.